Kamu hancurkan masa depan anak-anak. Mana yang namanya Dacok?
Kamu tega sekali, Tuan.
Kamu ngambil kesempatan.
Pembalasan bukan hanya di nanti.
Karena ini impact-nya cukup besar.
Bukan terhadap anak ini.
Pasti itu ada rentetannya.
Dan tadi memang setelah saya
Wawancara dengan si anak.
Itu masih banyak yang bisa dikembangkan.
Dan kita sudah tahu beberapa.
Kejadian ini dan kemudian nanti.
Impact-nya ke depan.